Ya, kita bahas PAN terakhir di segmen terakhir ini.
Story-nya PAN ini dari oposisi gabung ke pemerintah.
Di bawah Bang Zulkifli Hasan.
Kemudian ada friksi friksi yang berbeda di dalam tubuh internal PAN.
Nah, ketika kemudian PAN berikutnya seperti apa?
Dari bacaan Anda, mungkin Mas Elvan ya.
Yang menarik dari Kongres PAN kemarin adalah kembalinya Hatta Rajasa.
Hatta Rajasa ini dikenal sebagai orang yang lebih handal.
Dia dekat dengan semua orang.
Bahkan ketika kalah pilpres, dia pun berhubungan baik dengan Jokowi.
Di balik layar mereka punya hubungan yang baik.
Dan PAN hari ini itu ada Zulkifli Hasan yang apa.
Yang sebelum pilpres ya, dia kan berada di partai pendukung pemerintah.
Kemudian ada Tarajasa.
Kemudian Amin Rais tanda petik sudah disingkirkan dari pusaran inti.
Terus mau ke mana lagi PAN kalau bukan menjadi partai pendukung Jokowi?
Karena semua batu halangan sudah tidak ada, sudah tidak ada.
Dan Pak PAN sebagai partai yang akan tadi Mas Teguh sampaikan menghadapi target yang sangat berat.
Oh, tidak ada mobil yang berjalan tanpa bensin.
Tanpa amunisi sangat sulit untuk bisa ke sana.
Artinya bergabung pemerintah itu adalah pilihan yang realistis ya?
Saya menduga-duga, masih bertanya-tanya.
Ada deal apa di Kendari ketika seorang Hatta Rajasa yang mendukung Asman Abnur.
Kemudian memutuskan untuk memberi dukungan kepada Zulkifli Hasan.
Kira akan ada yang jadi menteri di antara mereka.
Prediksi saya mungkin Asman Abnur akan kembali.
Karena kalau dari cerita Asman Abnur waktu itu dia menyatakan bahwa dia itu mundur karena inisiatif sendiri.
Presiden waktu itu tidak meminta dia mundur.
Nah, ini kalau begini menjadi masuk akal nih.
Karena presiden pun ketika mengangkat menteri dia mengangkat orang yang sudah pernah kerja.
Dia mungkin akan ada kata-kata apresiasi.
Politik itu biasa lah.
Dalam konteks partai, PAN ketika menjadi pengusung masuk ke dalam partai pendukung pemerintah itu juga strategis untuk PAN.
Dia punya akses dan punya dukungan yang kuat.
Misalnya mereka lagi berjuang untuk memuluskan dana partai.
Meningkatkan dana partai.
Yang itu akan sangat penting untuk mereka untuk ngegas di.
Di saat yang bersamaan kita tahu juga Zulkifli Hasan lagi bolak-balik juga nih dipanggil ke KPK.
Tapi tetap menjadi seorang ketua umum.
Begitu itu juga tantangan untuk PAN sebenarnya.
Ketika itu juga itu pernah terjadi di partai lain juga.
Ketua umumnya dipanggil segala macam.
Cuman itu kan menjadi sebuah.
Di kalangan masyarakat itu mereka langsung menerka-nerka.
Jadi kalau PAN sampai sangat cepat menyatakan dukungan ke Jokowi, pertanyaan itu akan semakin besar.
Apa motifnya begitu ya?
Itu akan menjadi pertanyaan yang akan muncul.
Kalau dia buru-buru untuk segera.
Gimana Mas Teguh?
Arah-arahnya apakah betul pan akan ke pemerintah atau seperti apa?
Kalau misalnya harus dengan bergabung ke pemerintah, kan nggak salah.
Menjadi bagian dari penguasa kan nggak salah.
Yang salah itu kan membohongi rakyat.
Membuat rakyat tetap hidup dalam kemiskinan.
Menciptakan ketimpangan itu yang salah.
Membohongi kader, membohongi anggota partai.
Kalau dia adalah orang partai, itu yang salah.
Menjadi bagian dari pemerintah saya kira nggak salah.
Secara moral gitu.
Nah, kalau misalnya kepemimpinan Zulkifli Hasan periode ini.
Memutuskan bahwa mereka harus.
Saya nggak tahu apakah mereka akan lakukan atau tidak.
Tanda-tandanya ada ke arah sana.
Kalau misalnya mereka memutuskan memang mereka harus menjadi bagian dari penguasa.
Karena hanya dengan demikianlah mereka bisa mempertahankan.
Presensi kehadiran PAN di kancah internasional.
Saya pikir masuk akal.
Dan nggak salah.
Yang salah nanti kalau misalnya dia dapat menteri, menterinya nggak kerja.
Nah, itu salah tuh. Kalau.
Tapi kok cuma dimintai bantuan untuk membantu sesuatu yang bisa dibantu.
Dan semua rakyat juga membutuhkan orang.
Yang bekerja di hal itu, apa yang salah?
Saya kira begitu kok saya melihat.
Tapi pragmatis juga dong berarti ya partai politik ini.
Nah, yang juga akan salah nanti kalau misalnya dia hanya mengejar itu saja.
Tetapi kemudian tidak berusaha untuk membangun partai.
Dia mesti balikkan.
Nah, dia akan salah kalau misalnya itu tidak tercapai.
Ya dia nggak salah dong.
Di mana salahnya gitu.
Saya sih melihatnya seperti itu.
Lagi-lagi partai politik kan tentu adalah tujuannya adalah tentu elektoral ya sebetulnya.
Nah, elektoral gabung pemerintah ini peluang elektoral tinggi juga, Mas Elvan.
Padahal kan ada ceruk juga sebenarnya.
Suara-suara oposisi yang mungkin masyarakat tidak terakomodir.
Karena oposisinya juga sekarang kan cuma satu.
Katakanlah PKS yang paling clear.
Sebenarnya kalau mau mengambil elektoral.
Yang di mana mana lebih strategis jadi oposisi.
Karena dia akan lebih punya panggung yang luas untuk bisa menyuarakan suara masyarakat.
Cuman kan di antara partai itu kan juga ada istilah.
Kering di luar gitu kan.
Serigala kering ntar itu maknanya apa mungkin politisi lebih paham lah.
Nah, dalam kondisi itu ketika partai masuk ke pemerintahan.
Dia akan menyelesaikan masalah yang satu itu.
Butuh asupan gizi juga.
Asupan gizi itu.
Layar Demokrasi malam hari di editorial.
Terima kasih banyak, Mas Elvan.
Mas Teguh, terima kasih banyak.
Kita lihat seperti apa.
Kemudian pembahasan ini.
Dan kita lihat lagi apa isu yang menarik pekan depan.
Karena tentu kita menarik untuk kita perhatikan bersama dan kita kawal sama-sama.
terima kasih banyak mas teguh dan juga mas elvan
Dan demikian Layar Demokrasi pada malam hari.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.
terima kasih banyak mas ravan mada